Informasi lain, dan Puspom TNI menetapkan dua anggota TNI aktif, Marsekal Madya Henry Alfiandi yang merupakan Kepala Basarnas dan Letkol Afri Budi Cahyanto yang menjabat Kepala Badan Pencarian dan Pertolongan Nasional sebagai tersangka dalam kasus korupsi di lingkungan Basarnas.
Keduanya pun langsung ditahan instalasi tahanan militer milik Angkatan Udara di Halim.
Dari hasil uraian di atas dan menurut keterangan saksi pihak swasta, maka dengan terpenuhnya unsur tindak pidana, penyidik Puspom TNI meningkatkan tahap penyelidikan kasus ini ke tingkat penyidikan.
Dan menetapkan kedua personil TNI aktif atas nama HA dan ABC.
kedua personil tni aktif dan menetapkan kepala basarnas dan letkol afri budi cahyanto yang menjabat kepala basarnas dan letkol afri budi cahyanto yang menetapkan tahanan militer milik angkatan udara di halim